Badan Pengawas Pemilu Bawaslu Kabupaten Bungo bersama Panwascam Tanah Sepenggalintas.
Dan pihak kepolisian menghentikan kegiatan berupa pengukuhan tim dari paslon Gubernur Jambi nomor urut 1, Cek Endra Ratu Munawaroh.
Selain dinilai melanggar protokol kesehatan, kegiatan ini juga tak dilengkapi surat izin kepolisian.
Dan surat rekomendasi dari tim gugus COVID-19 Kabupaten Bungo.
Di lokasi, Bawaslu melihat banyak orang yang berkumpul, tidak menggunakan masker, dan tidak menemukan tempat cuci tangan.
Menurut Bawaslu, acara tersebut dinilai sebagai bentuk kampanye di halaman terbuka.
Bahwa di Kecamatan Tanah Sepenggal ada kegiatan salah satu paslon.
Kegiatan tersebut tidak mengantongi izin dari kepolisian dan tidak mengantongi izin dari rekomendasi.

Dan Marelan. Ahyar datang bertemu dengan pemulung, memberikan program alternatif penambah penghasilan. Dalam hal ini, akan bekerja sama dengan Ikatan Pemulung Indonesia Sumatera Utara melalui program Padat Karya. Saya hari ini.
Ikatan Pemulung Indonesia Sumatera Utara bersama beberapa orang pemulung, perwakilan pemulung yang ada di TPA Terjun ini, pertama memberi perhatian, kemudian memang ada pemulung yang kecelakaan. Kedua, kita juga memberikan alternatif penghasilan tambahan.
Kepada pemulung. Sementara itu, calon wali kota Medan Bobby Nasution mendatangi pengurus Nahdlatul Ulama Kota Medan di kantornya Jalan Palang Merah Medan. Kepada pengurus Nahdlatul Ulama Kota Medan, Bobby menyampaikan program pemberantasan narkoba.
Beasiswa bagi pelajar yang ingin kuliah ke Mesir untuk menimba ilmu agama. Saya sampaikan bagaimana pertama kita bisa memberantas dulu yang namanya kemudoratan yang ada di Kota Medan. Program bagaimana kita mencegah itu, setelah itu bagaimana setelah itu bisa diberantas. Selain kampanye para calon wali kota Medan, pasangan mereka juga aktif menggelar kampanye. Aulia Rahman yang berpasangan dengan Bobby Nasution berkampanye di kawasan Medan Utara. Sedangkan pasangan Ahyar
Nasution, Salman Al-Farisi juga menggelar kampanye dengan sejumlah kelompok pengajian di Medan. Tim Liputan CNN Indonesia.